Pengoperasian jalan tol baru sepanjang 2015 hingga November 2017 mencapai 332 km.
Pemerintah menargetkan pengoperasian jalan tol dapat mencapai 568 km hingga akhir tahun.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat optimistis target pengoperasian jalan tol hingga akhir tahun bisa tercapai.
Ini seiring bakal dioperasikannya sejumlah ruas tol jelang akhir tahun.
Hingga 2019, pemerintah menargetkan penambahan jalan tol baru bisa mencapai 1.852 km.
Kementerian PUPR akan terus mendorong percepatan pembangunan jalan tol melalui kerjasama pemerintah dengan badan usaha.
Saat ini pembangunan jalan tol membutuhkan pendanaan 260 hingga 300 triliun.